Menghadapi perempuan, makanya dia berbuat bohong. Berbohong bukan berarti dia berniat jahat. Mengerti? Iya juga ya. Gue yakin Edi itu sebenarnya baik. Tapi Copet, copet, copet, tolong. Aduh, copet. Mampus. Mampus lu. Kenapa, kenapa? Ini. Copet. Mampus lu. Ini tas kamu. Makasih ya. Sekarang aku antar pulang ya. Yuk. Eram, kok lo bisa ada di sini sih? Gua kan sering ngikutin lo. Soalnya gua suka sama lo. Please deh, Ram. Kan lo tahu kalau gua nggak ada perasaan apa-apa sama lo. Gak apa-apa kok. Gua seneng udah bisa lihat lo dari jauh. Waalaikumsalam. Benarama. Ini apa? Ada martabak buat Bapak. Oh, iya, iya. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Ya udah Pak, misi.
Dulu. Masuk dulu. Mau ketemu Lulu kan? Udah, nanti Bapak panggilin Lulu ya. Masuk aja dulu. Ayo, Lu, Lulu. Lo, ini Rama. Ya sudah, sekarang Rama ngobrol ya sama Lulu.
Bapak ke dalam dulu ya.
Wah, nanti buka puasanya enak nih. Tampaknya.